Pembatasan mobilitas dan peniadaan kegiatan keagamaan saat Idul Adha kali ini menjadi aturan utama untuk menekan penyebaran COVID-19.
Yang hari ini mencapai 2,88 juta kasus di Indonesia.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Jakarta.
Dan Franky Wijaya di Bandung. Kami akan ke Mahardika terlebih dahulu.
Dika, bagaimana situasi Jakarta di tempat Anda melaporkan saat ini?
Ya, selamat siang Amelia. Lebih tepatnya saya berada di ruas tol Cikampek kilometer 30.
Yang masuk ke wilayah Kabupaten Bekasi. Dan di titik saya melaporkan saat ini,
Arus lalu lintas sebenarnya cukup lengang jika dibandingkan dengan waktu normal.
Tetapi di kilometer 31 ini ada posko pemeriksaan yang dilakukan oleh petugas gabungan dari TNI Polri.
Terhadap kendaraan-kendaraan pribadi terutama dan juga kendaraan travel.
Yang akan keluar Jakarta. Jadi setiap kendaraan yang akan keluar Jakarta.
Melalui ruas tol Cikampek ini harus melalui posko pemeriksaan yang mana.
Pemeriksaannya adalah untuk memeriksa tiga persyaratan utama.
Selain tentunya memenuhi protokol kesehatan, Amelia.
Yang pertama adalah harus membawa bukti hasil negatif dari pemeriksaan PCR.
Yang berlaku 2 x 24 jam sebelum perjalanan atau rapid test antigen.
Yang berlaku 1 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Lalu syarat yang kedua adalah menunjukkan sertifikat vaksin setidaknya dari dosis pertama.
Dan syarat yang ketiga adalah menunjukkan STRP.
Atau surat tanda registrasi pekerja bagi mereka yang bekerja di sektor esensial.
Maupun juga kritikal.
Lantas bagaimana dengan para pengguna jalan yang akan keluar Jakarta?
Tetapi tidak masuk ke dalam kategori pekerja di dua sektor esensial.
Ataupun juga kritikal.
Mereka harus bisa menunjukkan.
Urgensi kepergian mereka.
Seperti apakah ada keluarga yang meninggal dan itu harus dikuatkan.
Dengan bukti adanya surat kematian dari RT RW atau kelurahan setempat.
Lalu kemudian jika keperluannya untuk berobat juga harus ditunjukkan.
Dengan surat jalan dari dokter menuju ke rumah sakit tertuju dan sebagainya.
Dan dari pantauan saya sejak pagi hari tadi memang sudah cukup banyak kendaraan.
Yang tidak memenuhi syarat akhirnya harus diputar balikan.
Lewat jalur yang ada di sebelah kiri.
Saya itu artinya harus keluar lewat tol Cikarang Barat 3.
Sementara mereka yang bisa melanjutkan perjalanan.
Masuk ke jalur di sebelah kanan saya di ruas tol Cikampek kilometer 31 ini.
Dan lantas bagaimana dengan pengendara yang bukti negatif rapid test antigen?
Atau PCR-nya sudah tidak berlaku.
Maka mereka sebenarnya masih bisa melanjutkan perjalanan.
Asalkan mereka terlebih dahulu untuk melakukan pemeriksaan rapid test antigen.
Di posko rapid test antigen yang sudah disiapkan.
Dan ini gratis, tidak dipungut biaya dan letaknya ada di depan gerbang tol Cikarang Barat 3.
Dan juga tadi saya memantau cukup banyak juga pengendara yang memanfaatkan.
Rapid test antigen gratis ini untuk melanjutkan perjalanan.
Bagi mereka yang tentunya tidak bisa menunjukkan bukti negatif.
Dari pemeriksaan PCR ataupun juga rapid test antigen.
Dan mengacu kepada data yang saya himpun dari petugas dari Korlantas Polri yang berjaga.
Di kilometer 31 ini atau di posko.
Penyekatan KM 31 sejak Senin pagi kemarin sampai Senin pagi tadi.
Sampai pukul 7 pagi tadi sudah ada 1.014 kendaraan pribadi.
Yang harus diputar balik kembali ke arah Jakarta.
Dan 51 kendaraan travel juga yang tidak bisa melanjutkan perjalanan ke luar kota Jakarta.
Dan sejak pukul 7 pagi sampai saat ini sudah ada puluhan kendaraan juga.
Yang tidak bisa melanjutkan perjalanan dan harus putar balik kembali ke arah Jakarta.
Di wilayah hukum Polda Metro Jaya sendiri ini.
Ada lebih dari 100 titik posko penyekatan.
Dan 15 di antaranya di jalan tol.
Dan 9 di antaranya adalah di ruas tol Cikampek.
Mulai dari kawasan tol Bekasi Barat, Bekasi Timur, Tambun.
Hingga ke kawasan Cikarang Barat 3 atau di kilometer 31.
Tempat saya melaporkan saat ini, Amelia.
Dan penyekatan seperti ini akan dilakukan setidaknya sampai tanggal 22.
Juli mendatang untuk mengurangi atau membatasi mobilitas masyarakat.
Di hari libur Idul Adha 1422 Hijriah tahun ini, Amelia.
Baik, kalau Dika, di saat pembatasan ini diperketat,
Apakah Anda sudah dari pantauan Anda,
Apakah Anda melihat ada warga yang mungkin masih belum jelas?
Gitu dengan peraturan-peraturan pembatasan ini?
Ya, dengan banyaknya kendaraan yang harus putar balik itu juga menunjukkan artinya.
Masih banyak warga.
Baik dari Jakarta ataupun juga di wilayah Jabodetabek ini.
Yang belum sepenuhnya mengetahui adanya aturan pengetatan syarat perjalanan.
Pada saat masa PPKM darurat ini.
Dan kita juga tadi melihat bahwa ada pengendara yang hanya misalnya.
Membawa bukti vaksin saja.
Atau hanya ada pengendara yang hanya membawa rapid test antigen saja.
Dengan bukti negatif.
Atau hanya STRP saja.
Tetapi tadi saya menegaskan hal tersebut kepada
Kasih audit dari Direktorat Keamanan dan Keselamatan.
AKBP Hendro yang berjaga di posko KM 31 ini.
Ia menyatakan bahwa setiap pengguna jalan harus menunjukkan.
Ketiga syarat tersebut atau tidak bisa salah satunya.
Kecuali tadi seperti yang saya jelaskan sebelumnya.
Bagi pengguna kendaraan yang bukan merupakan pekerja di sektor esensial.
Serta juga kritikal.
Mereka harus bisa menunjukkan urgensi.
Keberangkatan mereka kepada petugas kepolisian.
Dan untuk diketahui bahwa pemeriksaan seperti ini
Rencananya atau skemanya akan dilakukan selama 24 jam.
Oleh petugas gabungan dari TNI dan juga Polri.
Amelia, kembali ke Anda.
Baik, Dika, dan sekarang kita akan beralih ke Bandung, Jawa Barat.
Ada Franky Wijaya di sana.
Franky, bagaimana situasi dari tempat Anda melaporkan saat ini?
Ya, selamat siang Amel. Ya.
Berbeda dengan yang dilaporkan Mahardika.
Di saat ini saya berada di wilayah Ciberem.
Yang berbatasan langsung antara kota Bandung dengan kota Cimahi.
Dan lokasi ini biasanya sebelum Hari Raya Idul Adha hari ini.
Selalu dilakukan penyekatan oleh petugas.
Artinya memang setiap harinya selama 24 jam.
Memang seluruh kendaraan yang melewati jalur ini.
Pasti akan diperiksa oleh petugas.
Baik itu dan harus bisa menunjukkan syarat yang sama.
Seperti yang tadi terjadi di Cikarang.
Yaitu di antaranya bukti vaksin minimal dosis pertama.
Kemudian hasil negatif COVID-19.
Baik itu PCR maupun antigen dalam kurun waktu 2 x 24 jam.
Dan juga surat tugas dari perusahaan yang menjelaskan bahwa.
Tempatnya bekerja merupakan masuk ke dalam faktor sektor esensial dan juga kritikal.
Namun pada hari ini, berdasarkan keterangan petugas,
Memang sengaja tidak dilakukan penyekatan.
Karena situasi lalu lintas di Kota Bandung sendiri.
Dinilai cukup lengang dan tidak sepadat.
Waktu masa pemberlakuan PPKM darurat.
Yang dilakukan sejak 7 Juli lalu di Kota Bandung.
Dan nampaknya memang dari pantauan saya.
Tidak hanya di titik Ciberem ini.
Di sejumlah titik jalan yang dilakukan penyempatan.
Seperti misalnya Cibiru dan juga Muhammad Toha.
Hal serupa juga sama.
Hanya dilakukan situasional.
Artinya tidak ada penyekatan.
Artinya tidak ada penghalangan kendaraan.
Yang akan masuk keluar kota Bandung.
Dari wilayah Bandung Raya.
Hal serupa juga terjadi pada penutupan jalan.
Yang dilakukan di Kota Bandung.
Kota Bandung sendiri ada 30 ruas jalan.
Yang ditutup setiap harinya.
Dalam jangka waktu
Ini tadi pantauan saya seperti misalnya.
Di ring 1 Kota Bandung.
Seperti misalnya di Jalan Asia Afrika.
Kemudian Jalan Gatot Subroto maupun Ahmad Yani.
Ini terpantau tidak ditutup oleh petugas.
Tadi saya melewat jalan tersebut.
Sekitar pukul 9.
Dan seharusnya pada pukul tersebut.
Yaitu 8 hingga 10.
Jalan tersebut itu harusnya ditutup.
Agar masyarakat tidak bisa melintas.
Namun jika kita melihat alasan dari petugas.
Yaitu kondisi lalin yang sepi.
Ini menjadi salah satu.
Situasional dilakukan, artinya.
Buka tutup dan juga penyekatan dilakukan situasional.
Karena hal tersebut. Dan memang pantauan saya.
Di sekitaran Kota Bandung sendiri memang.
Cukup sepi jika dibandingkan.
Dengan biasanya. Mungkin karena.
Ada faktor pelarangan juga.
Sholat Idul Fitri yang harus.
Dilakukan di rumah dan tidak boleh dilakukan di masjid.
Bahkan di lingkungan komplek.
Di lapangan sekalipun itu tidak boleh dilakukan.
Dan memang pantauan saya tadi.
Komplek-komplek perumahan itu.
Sekali dan tidak ada kegiatan.
Melaksanakan sholat Idul Fitri juga.
Dan kemudian faktor pemotongan hewan kurban.
Di Kota Bandung sendiri memang pemotongan
Hewan kurban tidak dilakukan.
Di hari ini.
Dilakukan pada esok hari.
Selama 3 hari, sehingga memang.
Pada hari ini otomatis kegiatan.
Masyarakat itu bisa dibilang tidak ada.
Kegiatan sholat Idul Adha.
Di rumah tadi saja, Amel.
Dan kita masih melihat apakah.
Nantinya apakah arus lintas ini ramai?
Dan petugas nanti akan melakukan penyekatan.
Namun yang pasti, meskipun di Kota Bandung
Tidak ada penyekatan.
Ataupun tidak ada penutupan jalan.
Seperti pada hari-hari sebelumnya.
Masyarakat diimbau untuk tetap berada di rumah.
Ini tidak bisa dijadikan pengecualian.
Akan melakukan tindakan jika terbukti.
Melakukan pelanggaran-pelanggaran yang tidak sesuai.
Dengan kondisi PPKM darurat.
Pada saat ini. Amel.
Baik, Franky Wijaya dari Bandung, Jawa Barat.
Dan sebelumnya juga ada
Mahardika Utama di Jakarta.
Terima kasih kawan-kawan atas laporannya.
Minal aidin semuanya dan selamat bertugas kembali.